Paman Balapati!
Kau harus melepaskan adikku, Paman.
Dia sudah pergi.
Kita harus mengejar mereka.
Putraku, putraku, tunggu.
Apakah kau sudah menemukan jejak Raimu Kian Santang?
Rai Kian Santang.
Dibawa oleh Paman Balapati.
Dan Ratu Laut.
Entah ke mana ibunda.
Ada apa dengan ban itu?

Ibunda tidak sengaja memukulnya.
Lalu Emban itu pingsan, putraku.
Kau jangan salah paham dulu.
Ibunda tadi mendengarkan keributan.
Di luar sana.
Lalu ibunda ingin melihatnya.
Lagi-lagi kau membangkang.
Sudah aku katakan.
Ibunda jangan keluar dari kamar.
Sebelum aku izinkan.
Dengarkanlah penjelasan ibu.
Aku tidak butuh penjelasan apa pun.
Kalau ibunda tidak mau.
Seperti Paman Surakerta dan Paman Sancang Lodaya.
Ikuti saja perintahku, Ibunda.
Rai Surakerta dan Guru Sancang Lodaya.
Karena mereka membangkang.
Jangan biarkan dia keluar dari kamarnya.
Tumbal itu sudah dipenuhi.
Dan kecantikanku pun sudah abadi.
Aku sudah penuhi semua permintaan.
Jangan mimpi kamu, Kalasrenggi.
Aku tidak akan pernah mau menjadi istri.
Akan aku musnahkan kau.

Apakah kau merasakan kekuatanku, Kalasrenggi?
Dan kau sampai bisa mengalahkanku.
Kau benar-benar bodoh, Kalasrenggi.
Selain menyempurnakan kecantikanku.
Tumbal itu pun.
Menyempurnakan kesaktian.
Kau tidak akan pernah mungkin mengalahkan aku.
Aku tidak akan pernah membiarkanmu.
Mendapatkan kesaktianmu kembali.
Dan aku tidak akan.
Membiarkan kau mendapatkan darah suci.
Darah suci dari seorang kesatria.
Yang tidak pernah berdusta.
Aku harus membunuh Kian Santang.
paman malah mati

Dia sudah pergi.
Kita harus mengejar mereka.
Putraku, putraku, tunggu, Nak.
Sudah menemukan jejak Raimu Kian Santang.

Dibawa oleh Paman Balapati dan Ratu Laut.
Entah ke mana ibu.
entah kemana ibu nda
Kita harus segera mencari mereka.
Kita harus menyelamatkan Rai Kian Santang.
Perempuan itu memiliki jurus panglimunan.
Mustahil kita mengejarnya sekarang.
Mohon selamatkanlah putra hamba ya Allah. Rai Kian Santang.

Aku sempat mendengar pembicaraan mereka.
Mereka membutuhkan darah Kian Santang. Untuk
Menyempurnakan ilmu mereka, Ibunda.
Astagfirullahaladzim.
Kita memang akan menyelamatkan Kian Santang bagaimanapun caranya.
Tapi kita masih punya waktu sampai besok.
Maksud ayahanda?
Mereka akan menunggu hari Pancawara untuk melakukan penumbalan Kian Santang.
Berarti sampai besok malam Kian Santang masih aman.
Aku akan mencari petunjuk.
Ayo kita pergi dari sini.
Aku.
Aku
Mengapa hanya segini upeti yang dikirimkan?
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Keadaan sedang sulit.
Sehabis pecah perang Argadana, ditambah lagi musibah Kuso dan gagal panen.
Saat ini rakyat menderita.
Tidak ada pajak untuk dipungut.
Itu semua urusan kalian.
kian santang menanggung perhubungan
Urusanku adalah menerima upeti sesuai yang kumau.
Tapi Gusti Prabu.
Cukup! Jangan berani menjawabku.
Yang Gusti lakukan telah menghina martabat Wari Kendari.
Raja kami tidak akan tinggal diam.
Raja kalian tidak ada apa-apanya dibandingkan Pajajaran.
Dia akan tunduk dan mencium kakiku bila dia berada di sini.